Subdit Jatanras Ditreskrimum Polda Metro Jaya menggelar rekonstruksi kasus klinik aborsi ilegal di Jalan Percetakan Negara 3 Jakarta Pusat Jumat siang.
Ke-10 tersangka dihadirkan untuk memeragakan peran masing-masing rekonstruksi yang digelar mulai dari tahap perencanaan, pelaksanaan hingga pasca pelaksanaan.
Melalui adegan rekonstruksi, tim penyidik akan membandingkan antara keterangan para tersangka dengan proses di lapangan.
Sebelumnya pada 9 September lalu, Polda Metro Jaya berhasil mengungkap kasus klinik aborsi ilegal yang telah beroperasi sejak 2017.
Klinik ini secara terang-terangan memasarkan jasa aborsi ilegal melalui sebuah situs.
Dan hingga kini lebih dari 32 ribu janin telah dimusnahkan dengan total keuntungan mencapai lebih dari 10 miliar rupiah. Aborsi atas nama RS dan.